Jika raihan trofi jadi tolok ukur kesuksesan seseorang pelatih,
Maka Indra Syafri ini tak bisa banyak berbangga.
Namun Coach Indra bisa dikatakan sebagai pelatih Indonesia tersukses.
Dalam mengorbitkan pemain muda.
Yang merupakan hasil kepiawaian Indra mencari bakat baru hingga ke pelosok negeri.
Setelah kurang lebih sepekan terakhir bergulir menjadi isu panas,
PSSI akhirnya benar-benar memberhentikan Indra Syafri.
Dari kursi pelatih timnas Indonesia U19.
Kabar pemecatan Indra sendiri mulai mencuat saat Garuda Muda dibekuk Malaysia U19.
Dengan skor telak 1-4 di laga pamungkas grup F kualifikasi Piala Asia.
U19. Sepak bola Indonesia tidak hanya tim nasional U19.
Karena tim nasional U19 adalah bagian kecil dari rencana besar.
Sepak bola Indonesia.
Berkontribusi mempersiapkan lagi satu tim.
Yang nanti tim itu akan kita persiapkan sampai.
Catatan hasil buruk di kualifikasi yakni hanya menang atas Brunei dan Timor Leste.
Serta kalah telak dari Korea Selatan juga Malaysia.
Menjadi catatan PSSI dalam mengevaluasi Indra Sjafri.
Di awal penunjukannya, Indra memang ditargetkan menjadi juara Piala AFF U18 tahun 2017.
Dan minimal runner-up pada Pra Piala Asia U19.
Kedua target itu pun meleset.
Sepanjang 2017, timnas U19 di bawah asuhan Indra Syafri.
Melakoni total 23 laga, baik turnamen resmi maupun laga uji coba.
Dengan catatan 12 kali menang, 3 kali imbang, dan 8 kekalahan.
Prestasi terbaik ex pelatih Bali United itu adalah ketika membawa timnas U19.
Menjuarai Piala AFF.
Tahun lalu.
Jika melihat trofi yang diraih, Indra Syafri hanyalah seorang pelatih biasa.
Namun jika menengok kiprah Indra dalam mengorbitkan banyak talenta muda berbakat dari pelosok negeri,
Indra adalah jagonya.
Kita boleh sebut sebagai contoh pemain-pemain seperti Evan Dimas, Hansa Muyama,
Hingga Egy Maulana Vikri mulai mencuri panggung sepak bola nasional.
Karena ditemukan oleh Indra Syafri.
Maka tak heran, Indra kini diberi
Tugas lebih besar, yaitu mendata basis pemain-pemain.
Dan melakukan scouting ke daerah-daerah terpencil di Indonesia.
Tugas tersebut demi mewujudkan sebuah mimpi besar.
Agar sepak bola Indonesia lebih bertaji di ajang internasional.
Salah satunya di Olimpiade 2024 dan Piala Dunia 2026.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.